Ratusan buruh yang tergabung dalam Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia atau KSPSI.
Menggelar aksi Long March menuju gedung Istana Negara Jakarta.
Dalam aksinya, masa buruh menyampaikan petisi kepada Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Atas penolakan kenaikan harga BBM yang dinilai menyulitkan kaum buruh.
Selain membawa sejumlah spanduk tuntutan, massa buruh juga membawa keranda mayat.
Yang berisi boneka jenazah korban kenaikan harga BBM.
Aksi Long March yang sedianya menuju Istana Negara gagal dilakukan lantaran massa buruh diminta.
Untuk menyampaikan aspirasinya di kawasan Patung Kuda.
Presiden KSPSI Andi Gani Nena Wea mengungkapkan aksi unjuk rasa digelar lantaran pemerintah dinilai
Tak memiliki alasan kuat untuk menaikkan harga BBM.
Terlebih upah buruh yang tak mengalami kenaikan selama beberapa tahun terakhir.
Selain berorasi, KSPSI juga memberikan
Petisi kepada Presiden Jokowi untuk segera membatalkan kenaikan harga BBM serta Undang-Undang Cipta Kerja Omnibus Law. BBM.
serta undang undang cipta kerja omnibus law
Kami dengan jelas tetap menolak keras Omnibus Law. Ada penyerahan petisi tadi, Bang, katanya. Nah, penyerahan petisi akan dilakukan dan juga kami akan serahkan langsung petisi tersebut.
Kepada Kepala Sekretariat Presiden, Pak Heru yang akan hadir langsung di tengah masyarakat.